Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK telah menyampaikan kembali rekapitulasi data hasil analisis atau pemeriksaan kepada Kementerian Keuangan.
Nah, data tersebut berkaitan dengan indikasi tindak pidana pencucian uang TPPU yang nilainya mencapai 300 triliun rupiah.
Sudah ada produser lapangan Arief Kurniawan di gedung Kementerian Keuangan RI.
Halo, selamat malam Arief.
Arief, terkait dengan transaksi janggal di Kementerian Keuangan mencapai 300 triliun rupiah ini.
Apakah seluruhnya ini hasil korupsi pegawai atau ada laporan lain yang disampaikan oleh PPATK?
Ya, selamat malam Iqbal. Betul sekali memang pada siang hari tadi hingga sore hari tadi.
Itu telah terjadi pertemuan antara PPATK dengan pihak Kementerian Keuangan.
Dan tadi dari Kepala PPATK yaitu Ivan Yustiavandana langsung yang datang ke gedung Kementerian Keuangan.
Dan tadi bertemu dengan Inspektur Jenderal dari Kementerian Keuangan yaitu Awan Nurmawan Nuh.
Dan tadi usai dari pertemuan,
Mereka melakukan konferensi pers kepada awak media.
Dan tadi dalam keterangan persnya itu dari Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan Awan Nurmawan Nuh.
Menyampaikan bahwa pertemuan PPATK dan Kementerian Keuangan pada hari ini.
Itu tujuannya adalah untuk mengklarifikasi pemberitaan yang menyebutkan bahwa adanya indikasi TPPU 300 triliun.
Di lingkungan Kementerian Keuangan.
Dan tadi dalam penjelasannya Inspektorat Jenderal Keuangan Awan Nurmawan Nuh menegaskan bahwa
300 triliun tersebut itu adalah
Bukan bentuk TPPU ataupun hasil korupsi dari pegawai Kemenku.
Namun itu adalah hasil temuan dari PPATK terhadap adanya dugaan kejahatan keuangan di sektor perpajakan dan juga kepabeanan.
Dan atas hasil laporan tersebut dari PPATK sudah menyerahkan kepada Kementerian Keuangan.
Dan dari Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan berkomitmen untuk melakukan proses bersih-bersih.
Dan juga penindak lanjutan terhadap laporan PPATK tersebut.
Dan tadi juga dari keterangan Kepala PPATK Ivan Yustiavandana.
Ia menjelaskan bahwa itu temuan PPATK tersebut itu merupakan hasil dari dugaan kejahatan keuangan.
Yang terjadi di sektor perpajakan dan juga kepabeanan dan bukan hasil TPPU ataupun hasil korupsi dari para pegawai Kemenkeu.
Dan Ivan Yustiavandana menjelaskan bahwa dugaan kejahatan keuangan tersebut kenapa disampaikan kepada Kementerian Keuangan.
karena memang posisi itu tidak terlalu baik
Kementerian Keuangan sesuai dengan undang-undang itu sebagai instansi penyidik awal terhadap kejahatan di sektor kepabeanan dan juga perpajakan.
Oleh sebab itu dari pihak PPATK pun memberikan laporan dan tadi juga ditegaskan oleh Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan Awan Rumawan Nuh.
Bahwa hubungan antara PPATK dan juga Kementerian Keuangan sangat cair dan mereka sangat terbuka sekali untuk menindaklanjuti temuan PPATK ini.
Nah, nanti seperti
Apa tindak lanjutnya terhadap dugaan kasus kejahatan keuangan senilai 300 triliun ini?
Ini nanti mulai hari ini akan segera ditelusuri bersama dan tentunya ini akan membutuhkan proses ataupun waktu.
Dan untuk perkembangannya, kasus apa yang dilibatkan, lalu siapa saja yang terlibat, ini tadi belum bisa diumumkan.
Karena memang ini masih berupa temuan awal dan nanti setelah ini nanti akan dijanjikan oleh pihak Kementerian Keuangan akan ditindaklanjuti untuk diselidiki lebih lanjut.
Baik, Arief Kurniawan, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporannya.